Aktor pesinetron Ajun Perwira ikut diperiksa polisi terkait dugaan kasus penyalahgunaan narkotika istrinya, JJ.
Usai diperiksa selama 24 jam, Ajun Perwira akhirnya diperbolehkan pulang oleh polisi.
Ajun keluar dari Mapolres Metro Jakarta Barat pada Rabu malam.
Dari hasil tes urin, Ajun dinyatakan negatif mengkonsumsi narkotika.
Meski turut diamankan dalam penangkapan, Ajun hanya diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan penyalahgunaan narkotika yang melibatkan sang istri, JJ. Saya negatif. Negatif, Ajun negatif. Sama sekali tidak pakai. Dia duta Insano. Oh, iya. Indonesia anti narkoba. Oke, masih di dalam proses penyidikan ntar.
Sebelumnya Kasat Narkoba Polres Jakarta Barat telah menetapkan JJ sebagai tersangka.
JJ ditangkap karena diduga telah menyalahgunakan narkotika.
Golongan 1. Kami mengamankan ya, seorang public figure, inisialnya sudah saya sampaikan tadi JJ, yang bersangkutan.
Kemudian kita amankan juga saat ini sedang menjalani pemeriksaan, itu ada satu orang anaknya dan bersama-sama dengan suaminya.
Dari hasil pemeriksaan sementara yang kami lakukan secara intensif sejak tadi malam hingga hari ini.
Satu orang sudah kami tetapkan sebagai tersangka, yaitu Saudari JJ.
Sementara Nikita Mirzani yang merupakan sahabat dari JJ mendatangi Mapolres Metro Jakarta Barat.
Nikita yang sempat melihat JJ mengatakan sahabatnya masih dalam kondisi baik.
Selama menjalin pertemanan dengan JJ, Nikita mengaku tak mengetahui jika JJ menggunakan narkotika.
Enggak pernah, pernah syuting.
Biasa aja memang kalau Mami Ipel kan orangnya energik ya.
Dari dulu emang dia mah begitu gitu, jadi nggak kelihatan.
JJ diamankan Satuan Narkoba Polres Jakarta Barat pada Selasa sore di kediamannya di kawasan Pademangan, Jakarta Utara.
Selain JJ, polisi turut mengamankan sang suami, Ajun Perwira dan sang anak yang kini berstatus saksi.
Kini JJ masih menjalani pemeriksaan intensif di unit narkoba Polres Metro Jakarta Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.